Dalam kelas ini Suzuki merupakan salah satu rajanya.
Kembali ke negeri ginseng, Kia kembali menghadirkan Kia Carens.
Sebuah small MPV yang dahulu banyak mengaspal di Indonesia.
Di kelas premium, selain hadir dengan berbagai model andalannya,
BMW menghadirkan Series 4.
Sebuah line up yang sebelumnya hampir belum pernah terdengar.
Dalam jajaran produk keluaran produsen asal Jerman tersebut.
Ada pula beberapa merek yang hadir dengan perubahan baru dari model terdahulu.
Berlaga di kelas cross SUV, Mitsubishi menghadirkan New Xpander Cross.
Xpander Cross yang kali ini bisa dilihat sudah ada pembaruan dari sisi eksteriornya.
Yang paling utama adalah T-shape headlamp.
Jadi headlampnya ini berbentuk T seperti New Xpander.
Kemudian bagian grillnya bisa dilihat udah ada motif trapezoid.
Itu juga sesuatu yang baru.
Apa namanya, bagian bumpernya, bumper desainnya.
Baru, kemudian alloy wheelnya, velgnya itu 17 inch itu juga baru.
Tak hanya model atau varian baru, dalam GIIAS 2022 ini turut meluncur beberapa merek baru.
Seperti Chery, merek otomotif asal Tiongkok ini kembali muncul di GIIAS 2022.
Dan meluncurkan tiga model baru hasil produksinya.
Ada pula Subaru, merek otomotif yang pernah beberapa kali muncul.
Dan menghilang dari belantika otomotif.
Indonesia kini terlahir kembali.
Tak hanya meluncurkan model baru, Subaru juga meluncurkan beberapa strategi.
Guna mempertahankan keberadaannya di Indonesia.
Pasti kita akan comply dengan semua peraturan yang ada di Indonesia.
Dan kedua, kita berkomitmen untuk memberikan pelayanan yang prima atau nomor satu kepada pelanggan-pelanggan kami.
Jadi kita tidak hanya mencari atau menjual mobil baru.
Tapi untuk customer-customer Subaru yang sudah memiliki Subaru dari lama, kita rangkul lagi.
Meluncurnya berbagai model dan merek baru selama ajang GIIAS 2022.
Tentunya juga menunjukkan geliat pasar otomotif di Indonesia.
Serta memberikan pilihan yang makin beragam bagi para calon konsumen.
Terutama dari segi teknologi yang merupakan salah satu tujuan dari pameran ini.
Tujuan utamanya salah satu memperkenalkan teknologi-teknologi otomotif yang baru ke masyarakat.
Dan ini kita dikenal karena sudah bagian dari pameran dunia ya.
Di mana produsen menunjukkan ini loh produk-produk kita terbaru yang cocok untuk masyarakat.
Masyarakat ingin tahu.
Di situ juga kesempatan untuk para produsen, apa sih yang diminati oleh masyarakat Indonesia?
Yang tentunya tidak selalu sama dengan masyarakat yang di negara lain.
penyelenggara sangat optimis penjualan otomotif di indonesia akan mencapai keuntungan
Sangat optimis penjualan otomotif di Indonesia akan mencapai.

penyelenggara sangat optimis penjualan otomotif di indonesia akan mencapai keuntungan

Indonesia.